Gue pikir pas Manya Tajudin meninggal, lu betah jadi duda kayak gue.
Sekarang aja ada Surti.
Mantu gua yang tinggal sama gua kemarin-kemarin.
Gue mau ngopi aja bikin sendiri.
Oh, lu mau nikah lagi cuman butuh perempuan yang bisa bikinin lu kopi tiap hari.
Ngapa lu pegang dada?
Mau pada ke mana lu berdua?
Elo-elo mau mancing atuh be.
Mau sekalian ngajak Babeh mancing.
Gue lagi sibuk.
Ayo deh, kita berangkat aja berdua.
Rod, tunggu dulu dah.
Gue ikut lu dah.
Ya, mancing sekalian.
Lu kagak kerja, Dun?
Kerja, Pak Haji.
Ini lagi nyari orang yang mau dibantu ngurusin STNK.
Surat-surat tanah atau akte pendirian perusahaan.
Permisi, Haji Sodik.
Numpang lewat, Ji. Iya.
Eh, Lim, lu lihat kagak barusan?
Yelah be, biarin aja pak be.
Daripada ribut-ribut lagi kayak kemarin.
Gua bukan mau ribut.
Iya be, ngerti.
Gua mau ke pasar Rawa Bening.
Nyari ikutan cincin batu akik.

tunggu nanti soko

Ya.
Jangan terlalu pahit.
Jangan terlalu manis juga.
Takaran kopi sama gulanya udah dari pabriknya sono.
Kan lagi main catur, Mbak.
Eh, Mot, lu kagak lihat apa?
Barusan bininya marah.
Mana?
masih di masjid
masih di masjid
Oh.
Ada pesanan kue ya, Pok?
Nanti aja bikinnya kalau Tati udah selesai masak.
Ai, kenapa sih, Ai?
Tadi katanya janji mau serius cari objekan.
Kok malah main catur di warung Bang Salim?
Tadi Ai itu cuma nunggu kabar sebentar dari temannya Ai Ai, si Farhan.
Ini pesannya baru masuk.
Ai Ai disuruh ke rumahnya sekarang.
Bun Bun lihat kalau Bun Bun nggak percaya.
Nggak usah, Bun Bun percaya.
Ai langsung pergi aja, nanti keburu sore.
Ya udah, Ai jalan dulu ya.
Lu kagak usah pelin-pelan sama perempuan, Im.
Pelin-pelan gimana, Rod?
Kemarin lu kata lu ngajak si Mae pergi berangkat haji bareng.
Sekarang lu kata lu manja perempuan lain.
Suka-suka gua dong.
Ngapa lu marah?
Kan lu yang pengen curhat sama gua.
siapa yang marah
Bang Harun.
Eh, Kang Tis.
Bang Harun mau ke mana?
Mau saya antar?
Gak usah, Kang.
Bang Harun mau jalan kaki ke Cikini?
Yang mau jalan kaki ke Cikini siapa?
Maksud saya, saya jalan kaki sampai ketemu angkot.
bang harun bang
bang harun bang
bang harun bang
Ya udah tuh. Selamat jalan kaki, Bang Harun.
Gue pikir pas emaknya Tajudin meninggal.
Lu betah jadi duda kayak gue?
Sekarang aja ada Surti.
Mantu gua yang tinggal sama gua kemarin-kemarin.
Gue mau ngopi aja bikin sendiri.
Oh, lo mau nikah lagi?
Cuman butuh perempuan yang bisa bikinin lu kopi tiap hari.
Halo, assalamualaikum Mi.
Ini udah selesai masak.
Yaudah atuh, Mi.
Sebentar lagi Pipih pulang.
Dari istri saya, Pur.
Saya cuma ngasih tahu, Pur.
Gak perlu pertanyaan dari kamu juga.
apaan sih kayaknya

Lumayan, nganter orang ke Cikini dapat segini.
Iya, tahu rumahnya Pak Rustam nggak?
Pak Rustam. Emang alamatnya di mana?
Kalau alamatnya saya nggak tahu, taunya cuma di Rawa Bebek.
Sama RT RW gangnya juga nggak tahu.
Kamu tahu nggak, Pur?
Gue nggak tahu, Tis.
Pak Rustam yang orang Padang.
nih mbak rumahnya
bisa tunggu sebentar kan bang
nih mbak rumahnya
bisa tunggu sebentar kan bang
Ini Mbak rumahnya.
Bisa tunggu sebentar kan, Bang?
nih mbak rumahnya
Bentar kok, nanti balik lagi.
Mbak. Ele, ele, jadi juga nih nanti malam makan pepes.
Man, sekarang di rumah sudah agak lumayan tenang.
Tumben, biasanya bini lu marah-marah.
Iya, karena sudah ada TV gede dan antena yang bagus.
Gambarnya sudah jelas dan gak kabur lagi.
Situ kenapa, Det?
Gue jadi kepikiran Babe lagi.
Belakangan ini agak aneh dia.
Babe kenapa lagi, Det?
Bang, beli bubur kacang hijaunya satu, santannya sedikit, nggak pakai ketan.